Kamu tenang aja, Tiana.
Aku pasti akan bebas.
Dan aku akan menikahi kamu.
Dan kita bersama anak kita akan bahagia selamanya.
Pak, bawa, Pak.
Dipanggil majikan tuh.
Itu majikan lu tuh manggil.
Karino. Kau budak apa?
Gua rasa sih berantem kayaknya.
Mereka memang kebiasaan sih.
Saya mah masih.
si ayu mainin rambut
Karin.
Buka pintunya dong, Lan. Kakak.
Makanannya kakak taruh di meja depan ya.
Selamat pagi, Pak.
Ada apa ya, Pak?
Kami ingin menanyakan perihal mobil Anda.
Mobil Anda adalah mobil yang dipakai dalam tabrak lari.
Gak mungkin lah.
Coba mana buktinya, Pak?
Kalau nggak percaya lihat aja, ayo.
Plat nomornya aja beda, Pak.
ini bukan mobil saya
Lagian saya itu orang baik-baik.
Itu karena kamu udah ganti plat mobil kamu kan, Mas?
Saya punya buktinya, Pak.
Ini plat nomor mobil yang asli, Pak, dari mobil ini.
Rena, apa?
Tunggu dulu, Pak. Ini semua ada.
Salah paham.

Jangan lari kamu.
Lawan kamu.
Bawa dia, Pak. Baik.
Bawa, Pak. Tiana.
Kamu tenang aja, Tiana.
Aku pasti akan bebas.
Dan aku akan menikahi kamu.
Dan kita bersama anak kita akan bahagia selamanya.
Pak, bawa, Pak.
Mbok, saya boleh ketemu sama Wulan?
Dari rumah itu gimana toh?
Non Wulan tuh nggak mau keluar dari kamar.
Saya dan Papa udah coba bujuk Wulan untuk keluar dari kamarnya.
Tapi Wulan tetap gak mau keluar dari kamarnya.
Mungkin kamu bisa bantu Wulan untuk keluar dari kamarnya.
Bye.
Kalau makanan taruh aja depan.
Nanti aku makan.
Hai Wulandari.
Lo ngapain di sini?
Gue mau jengukin lu lah.
Dan gue gak akan pulang sebelum lo jalan-jalan sama gue.
Gue gak minta dijenguk lo dan gue gak mau jalan sama lo.
hei lu tuh pasti bosen terus kan

Enggak. Ayo.
gua mau gua
gua gak mau roman
Mau.
Kira-kira Roman akan berhasil nggak ya?
Aku juga gak tahu sih, Pa.
Papa harap begitu.
Gak sih? Gue gak
Mau, gue gak mau, man. Gue gak.
Rumahnya.
Nih, kan gue bawa tisu.
Gue gak mau tisu.
Yang gue mau, lo pergi sekarang.
Apa kurang jelas, Man? Gue mau lo pergi.
Gue mau lo pergi dari hadapan gue dan jangan pernah muncul lagi.
Tapi lu sendiri pernah gak ngertiin gue?
Apa kalau gue yang